Jalan, Pak. Cepet, Pak.
Eh, jangan macem-macem lu ya. Woi.
Aja lu nanti, Angel.
Lo itu pacar gua akan selalu ngejar lo, Angel.
Cowok itu mantan pacar Angela.
Loh, kok Angela nggak pernah cerita?
Ya?
Jadi senjata lo yang paling ampuh itu diminta juga sama tukang kebun si Tante Diana.
Akhirnya perempuan gue ada juga yang dipakai.
Kata tukang kebun sih, penemuan gue itu bisa dipakai buat semprotan nyamuk.
Buat pupuk tanaman.
Hari ini tuh emang nyenengin banget ya.
Penemuannya Steve tuh berhasil.
Aku juga lega banget.
Soalnya ternyata Candy tuh udah disayang sama Tante Diana, sama Lisa, sama Nel.
Nah, makanya aku bawa kamu ke sini untuk merayakan kegembiraan kita.
Dengan makan-makan mie yang paling terlezat di kota kita.
Ya silakan dimakan.
Nih, gue semprot juga lu.
Jangan banyak bacot lo ya.
Lu buka kaca belakang nggak?
Selamat malam, malaikatku.
Ngapain sih di sini?
Kamu jangan marah gitu dong, sayang.
Aku tuh tetap cinta sama kamu, sayang.
Di antara kita tuh udah gak ada apa-apa lagi.
Dan aku tahu kamu tuh gak pernah sayang kan sama aku.
kamu selalu kasar sama aku
Kalau ini cara kamu nunjukin rasa sayang kamu ke aku.
Aku gak mau ngeliat kamu lagi seumur hidup aku.
Tangan kamu tuh terlalu ringan, Mon.
Sebulan pertama aku masih tahan.
Tapi kejadian terakhir itu buat aku sadar.
Kalau kamu itu lebih pantas ada di penjara daripada di samping aku.
Waktu itu aku lagi kalap, lagi emosional.
Ngapain sih pakai pegang-pegang tangan dia?
Raymond, aku tuh bukan barang.
Aku bukan punya siapa-siapa.
Dan cowok itu, dia itu sepupu aku yang baru datang dari Amrik.
Gara-gara kamu rahang dia geser.
Dan dia ke sini jadi cuman buat berobat.
Jalan, Pak. Cepetan.
Lihat aja lu nanti, Angel.
Lo itu pacar gua akan selalu ngejar lo, Angel.
Cowok itu mantan pacar Angela.
Loh, kok Angela nggak pernah cerita ya?
Duh, ada apa?
Kita itu punya sesuatu buat kamu.
Wah, bagus banget, Lis.
Iya, ini dari Mama.
Ah, terus ada lagi nih.
Ini dari aku sama dari Dewi.
Ken, kamu terima ya, Ken?
Ini kayaknya mirip sama Nel deh.
Iya, kayaknya mirip deh, Nil.
Terus apa lagi ya?
apa masalah sih
Jel, kamu kenapa sih?
Enggak kok, aku cuma kurang tidur aja.
Tadi malam habis nonton film soalnya.
Kamu nggak makan?
Enggak, aku gak lapar.
Mas mau pesen apa?
Eh.
kamu pesen apa jel
Kenapa aja?
ya udah samain aja
ya udah samain aja
Ya udah samain aja, jadi dua ya. Udah, tunggu sebentar ya, Mas.
Kamu gak ada masalah kan, Jel?
Emangnya kalau aku lagi ada masalah,
Kamu mau bantuin aku, Ter?
Ya kalau aku bisa bantuin ya aku bantuin.
Tapi kalau udah di luar batas kemampuan aku ya.
Mau gimana lagi, Angel?
kalau aku cerita
kalau aku cerita
Iya.

nggak kok nggak ada
Kamu juga gak akan bisa ngelakuin apa-apa, Ter.
Masalahku pasti di luar kemampuan kamu.
Iya, Fa. Aku pengen ngajakin kamu ke mall buat beli t-shirt.
Temenin aku ya, Fa.
Oh, emang kamu ada acara apa sama anak-anak?
Hah, ya udah nggak apa-apa.
Tapi nanti kalau misalnya tugas kamu udah selesai, kita bisa jalan kan?
Kemarin diajakin beli buku dia nggak bisa.
Sekarang diajakin ke mall juga nggak bisa.
Ntar aja, masih banyak mobil.
Nyebrang yuk.
Angela, siapa dia?
Bukan siapa-siapa kok.
Iya, Mon. Ter, ini Raymond temen SD aku.
Iya, kenalin gue Terry.
Oh, jadi lu udah punya pacar?
Iya, Mon. Jadi tolong ya, jangan ganggu gue lagi.
Aku tadi, Terry, Ter, aku minta maaf.
Aku benar-benar minta.
Maaf. Aku tuh
gak dulu gak bisa selesaikan ini
buat apa selesai nih
Sembarangan.
Soalnya kita tuh gak ada hubungan apa-apa, Angel.
Ken, aku senang karena kamu sekarang udah bahagia.
Nggak ada lagi Lisa yang jahil dan suka mengganggu kamu.
Nggak ada lagi Tante Diana yang galak dan suka marahin kamu.
Tapi Ken, sekarang aku yang punya banyak masalah.
Kadang aku bingung, Ken.
Aku harus mendekatkan diriku padamu sebagai Alfa atau sebagai Topan?
Atau bahkan sebagai Eyang Willy.
Di antara mereka, siapa yang paling kamu suka, Ken?
Karena andai aja kamu tahu, Ken.
siapapun yang kamu suka
Yang kamu pilih.
Aku rela untuk jadi orang itu.
Cuma supaya kamu bisa menyukaiku, Ken.
Fah, katanya abis ngajar anak-anak belajar.
Ya, tadi aku habis ngajarin mereka.
Kamu tau gak? Baru satu kali diajar mereka pada ngerti.
Hebat, pinter deh, Boy.
Kalau gitu, nanti malam kita ke mall yuk.
Kan kamu sendiri yang bilang.
Kalau tugas-tugas sudah selesai, kita bisa jalan.
Eh, tapi aku lagi gak enak badan, Lis.
Jadi nggak bisa jalan jauh-jauh.
Kalau makan malam gimana?
Aku pengen ngucapin terima kasih ke kamu.
Habis saat keluarga aku lagi butuh bantuan, kamu yang bantu.
Lis, kamu itu kan saudaraku seperti sama Aldi sama Steven.
Jadi bagi kamu,
Aku hanya seperti Aldi dan Steven.
Aku gak punya arti lain bagi kamu, Pa.
Kok malah manggil bakso?
Loh, katanya mau makan bareng.
Hah, iya, Kak.
Fah, bukan makan malam seperti ini yang aku maksud.
Aku ingin banget kita makan malam hanya berdua.
Lalu jalan-jalan malam di sepanjang trotoar berdua, Fa.